Ya, kita awali berita dari Malang.
Aksi protes sopir angkutan umum terhadap transportasi berbasis online terus berlanjut.
Ratusan sopir Kamis pagi memblokade Jalan Protokol dan Terminal Arjosari.
Menuntut transportasi online segera dihentikan.
Akibatnya ratusan warga terlantar karena tidak dapat kendaraan.
Ratusan supir angkot di Kota Malang Kamis kemarin kembali memblokade Jalan Ahmad Yani.
Yang menghubungkan jalur Malang-Surabaya.
Aksi ini sebagai bentuk protes terhadap angkutan berbasis online.
Seperti ojek dan taksi yang beroperasi di Kota Malang.
Tak hanya itu, para supir angkot juga memblokade akses masuk Terminal Arjosari.
Akibatnya, lalu lintas keluar masuk angkutan umum di terminal lumpuh.
Para calon penumpang menumpuk tidak dapat kendaraan.
Anggota Satuan Brimob pun diturunkan untuk menertibkan aksi supir yang mengganggu lalu lintas ini.
Mereka mengempeskan ban angkutan kota yang digunakan untuk memblokade jalan.
Aksi blokade ini usai.
Setelah Wali Kota Malang bertemu para supir.
Mereka diminta untuk mencari solusi soal pro kontra transportasi online. Solusi apa nanti Dewan dan kita akan bersama-sama mencari bagaimana jalan tengahnya.
Sementara itu supir angkot bersikukuh akan tetap melakukan aksi mogok.
Jika taksi dan ojek online tetap diizinkan beroperasi di Malang.
Yang diinginkan saya bilang tadi, Uber, Grab, Ojek tidak boleh beroperasi di Malang.
Satu kata titik ini dari semua paguyuban Semalang Raya.
Ini satu kata, satu ini toh.
Hari Kamis ini merupakan hari keempat mogok yang dilakukan oleh supir angkutan kota di Kota Malang.
Mereka juga mengancam akan merazia pengemudi transportasi online jika membawa penumpang.